Tidak, Paman.
Karena menghina sesama tidak pernah diajarkan dalam ajaran kita.
Paham, Paman.
Paham, Paman.
Apa Raden paham?
Itu untuk kejahatan. Jangan.
Bicara.
Rasakan pembalasanku, bocah kecil.
Bagaimana aku bisa mengalahkan lawanku kalau aku tidak bisa melihat?
Bahaya, nyawaku terancam.
Dalam bertarung, jangan pernah merasa takut kalah.
Karena menang atau kalah itu bukan tujuan dalam pertarungan.
Kalau bukan untuk menang, untuk apa kita bertarung?
Percuma buang-buang tenaga.
kalau hanya kalah

Dalam sebuah pertarungan, yang paling terpenting adalah
Bagaimana cara kita mengolah kemampuan kanuragan dengan menggunakan akal, pikiran, tenaga, dan juga rasa.
Menjadi satu kesatuan. Apabila ada dua orang bertarung, siapa yang paling bisa mengendalikan dirinya, itulah pemenangnya. Iya, Paman. Yang terpenting dalam bertarung adalah pengendalian diri. Dengan menajamkan pendengaranku, aku bisa
Mendengar suara langkah kaki orang itu. Bahkan.

Aku
Apa kamu tahu
Di dalam kotak ini, nak.
Ya, kotak ini berisi golongan lontar, berbagai ilmu yang sangat langka. Siapa pun.
Memilikinya, dia akan menjadi orang yang paling
Hebat di Tatar Sunda ini. Benar sekali. Lalu kenapa kamu mengembalikan kotak ini ke
Pada paman, seharusnya kamu sudah tahu kotak itu sangat berharga. Karena kotak ini.
Bukan milikku, Paman. Aku harus mengembalikannya kepada
Pian bukan segala-galanya, tapi yang mampu menjadi orang yang
Ternyata benar dugaanku. Rupanya satria berhati suci yang telah lama aku tunggu.
Tunggu kedatangannya telah hadir di hadapanku. Pamanlah yang harus mengembalikan kotak ini.
Kepadamu, Pamanah Rasa. Apa maksudnya, Paman? Kotak ini bukan milikku. Paman bukanlah pemilik sebenarnya.
Hanya dititipkan untuk menjaganya sampai pemilik.

Aku berjanji akan selalu membawa kedamaian.
Nanti sebelum gelap, kita harus kembali ke istana.
Mau ke mana kalian?
Kita mau bermain bersama anak kampung.
Raden mau ikut?
Bermain bersama anak kampung.
Kita ini sangat beruntung.
Dilahirkan dalam golongan bangsawan.
Kita sangat berbeda dengan mereka.
Rakyat jelata itu.
Memang sudah ditakdirkan untuk menjadi pesuruh bagi kaum bangsawan seperti kita.
Makanya mereka akan melakukan apa pun yang kita mau.
Memiliki terah berdarah bangsawan.
Tidak harus membuat kita menjadi sombong.
Dan menghina rakyat jelata.
Karena rakyat jelata bukan budak.
Yang bisa kita perintah seenaknya.
Mereka juga manusia.
Yang harus kita hargai.
Setiap butir nasi, ikan, sayur, apa pun yang kalian makan.
Itu sebagian hasil kerja keras dari orang-orang yang kalian sebut dengan rakyat jelata.
Karena menghina sesama tidak pernah diajarkan dalam ajaran kita.
Apa Raden paham?
terima kasih kang
terima kasih kang
Terima kasih, Kang.
Terima kasih ya, Kang.
Terima kasih, Gusti.
Ada urusan apa kau di kampung ini?
Aku sedang mengemban tugas.
Siapa yang mengutusmu?
Bukan hamba tidak menghargai Ki Gelap.
Tetapi sebagai prajurit, bukankah kita harus bisa menjaga rahasia?
Seperti Ki Gelap dan Ki Lampung pasti tidak akan memberi jawaban.